Jadi pola sehari-hari aja yang saya rubah sendiri gitu.
Akibat dari ruang di dunia maya yang tercipta.
Diikuti oleh Qantas dan Virgin Australia.
Jadi kalau ekosistemnya nggak sehat, mereka juga nggak akan ada di.